Baik, untuk mengetahui lebih jelas kronologis penerbitan SP3 terhadap kasus Rizik Sihab di Polda Jawa Barat.
Kami sudah terhubung dengan AKBP Trunoyudo Wisnu Andiko yang merupakan Kabid Humas Polda Jawa Barat.
Selamat malam Pak Trunoyudo.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, Pak Truno, bagaimana sebenarnya penjelasan soal penghentian kasus Rizik Sihab ini, Pak?
Ya, baik. Perlu saya jelaskan terlebih dahulu.
Jadi untuk penerbitan SP3 atau tepatnya adalah surat perintah penghentian penyidikan.
Kita tetap melihat pada flashback ke belakang dulu.
Dengan mendasarinya adanya laporan Ibu Sukmawati sebagai pelapor terkait dengan adanya dugaan pelanggaran terhadap pasal 154A KUH Pidana.
Nah, dalam hal ini penyidik sudah melakukan langkah-langkah ya.
Langkah-langkah yang ditempuh yaitu.
Dalam tahap penyelidikan sampai dengan proses penyidikan.
Nah, dalam tahap ini tentunya kita mengumpulkan alat bukti.
Alat bukti yang kita kumpulkan tentu kita acuannya pada 184 KUHAP.
Terkait dengan adanya keterangan saksi.
Kemudian juga pendapat ahli.
Dan juga ada surat keterangan termasuk dalam hal ini adalah keterangan terdakwa.
Atau dalam hal ini yang tepatnya di proses penyidikan adalah keterangan tersangka.
Nah, kemudian dalam proses ini kita juga patut ketahui.
Hal yang dilaporkan adalah real atau kejadian tepatnya.
Itu sekira tahun 2011 untuk secara nyatanya.
Nah, kemudian dilaporkan di sekira tahun 2016 tersebut.
Nah, kemudian kita dalam proses ini terus kemudian melakukan langkah-langkah ya.
Dan melakukan penelitian terhadap proses yang kemudian kita juga meneliti dengan seksama ya.
Dan dari pendapat ahli.
Jadi kita tidak berpendapat dalam hal ini, kita semua melakukan langkah-langkah.
Dengan melakukan pengujian terhadap alat bukti.
Nah, terhadap 154 A KUH pidana sendiri.
Ini jelas aturannya pada undang-undangnya.
Yaitu tentang lambang negara, yaitu Undang-Undang 24 tahun 2009.
Nah, kemudian kita dalam hal ini tim penyidik.
Ditreskrim Umpolda Jabar.
Tidak menemukan atau tidak.
Memenuhinya unsur terhadap unsur pasal dugaan 154.
4A KUH pidana. Maka dalam hal ini sebagai konsekuensinya.
Maka penyidik mengeluarkan SP3 atau penghentian.
Begitu Mas Indra.
Baik, Pak Truno, untuk lebih sederhananya begitu.
Karena tidak semua masyarakat kan hafal tentang pasal 154A dan lain sebagainya.
tapi untuk lebih sederhananya begini pak
Ketika ditetapkan sebagai tersangka.
Paling tidak itu kan penegak hukum atau penyidik harus mempunyai minimal dua alat bukti kan Pak?
Lalu kemudian apa yang membuat dua alat bukti yang digunakan?
Minimal dua alat bukti.
saya tidak tahu berapa alat bukti yang dipunyai
Tapi minimal dua alat bukti itu.
Kemudian dinilai lemah atau dinilai tidak pas.
Dan kemudian akhirnya dihentikan penyidikan terhadap Rizik Sihab dalam kasus ini.
Gini Mas Indra.
Untuk alat bukti 184 KUHP mengatur.
Kita sudah penuhi semuanya terhadap 5 alat bukti tersebut.
Baik, itu yang pertama.
Terkait keterangan saksi.
Jadi keterangan saksi itu kan adalah saksi orang yang mendengar, melihat, mengetahui.
Terangkan apa perbuatan tersebut.
Nah, ini kan tahun 2011.
Maka langkahnya sejauh ini.
Dan memakan waktu yang cukup.
Waktu bertahun lah ya.
Kemudian kita melihat tempus.
Temposnya ini kan kejadian tahun 2011.
Maka kita melihatnya dari nyatanya.
Kejadian pada saat real time-nya.
Kejadian tersebut.
Nah, kemudian alat bukti itu kan baru satu alat bukti berupa keterangan saksi-saksi.
Sedangkan terhadap pendapat-pendapat ahli.
Kita juga sudah melakukan pemeriksaan tersebut.
Kemudian juga kita memiliki hal-hal yang bersifat petunjuk maupun surat.
Dan juga keterangan tersangka sendiri.
Yang diawali dengan keterangan saksi dalam hal ini.
Jadi lima alat bukti ini.
Kemudian kita lakukan penelitian.
Terhadap unsur-unsur perbuatan yang ada.

Maka tim penyidik memasukkanlah alat bukti ini menjadi suatu bahan.
Yang kemudian kita kaji.
Dan kemudian kita lihat terpenuhi atau tidaknya.
Untuk kecukupan alat bukti terhadap dugaan pasal 154 KUH Pidana.
Ini belum tercukupi.
Jadi maka dari itu.
Dengan alasan tidak cukup bukti.
Dalam hal ini.
Penyidik maka menghentikan.
Walaupun alat bukti itu.
Kemudian 5 alat bukti itu.
Sebelumnya dijadikan untuk menetapkan status tersangka.
Tapi bukan berarti setelah disebut alat bukti itu kuat.
Karena digunakan untuk menetapkan status tersangka.
Tidak berarti bahwa itu menjadi pembenar bahwa.
Ada pelanggaran pidana di sana begitu Pak ya?
Jadi Mas Indra.
Perlu kami jelaskan juga ya.
Untuk dalam proses ini.
Dalam alat bukti untuk penentuan tersangka tersebut.
Pertama kita naikkan status dulu sebagai peningkatan terhadap.
Laporan, dari laporan.
Tentu kita ini kaitannya adalah untuk menyita alat-alat bukti yang terkait dengan.
Adanya dugaan laporan tersebut.
Terhadap dugaan awal ya.
Dalam penetapan tersebut juga.
Itu juga kita gunakan.
Namun kita juga tetap intens melakukan kajian-kajian dan penelitian terhadap alat bukti.
Maka dari alat bukti tersebut.
Maka penyidik menetapkan dalam suatu ketetapan hukum di sini.
Untuk dihentikan terkait tidak cukupnya.
Ya, karena tidak atau belum memenuhinya unsur terhadap alat bukti yang sudah kita kumpulkan.
Berapa lama waktu yang dibutuhkan itu, Pak?
Karena begini, pertanyaan-pertanyaan ini terus saya tanyakan.
Untuk menjawab sebenarnya beberapa pihak yang menganggap bahwa kasus ini adalah.
Kriminalisasi terhadap Rizik Sihab.
Jadi ketika kemudian ini dihentikan.
Bagaimana argumentasi Pak Truno begitu dan Polda Jawa Barat menjawab.
Bahwa kasus ini memang murni hukum.
Dan tidak terpenuhi unsur pidana.
Bukan karena kasus kriminalisasi terhadap Rizik Sihab.
Ya, jadi gini Mas Indra, ya.
Dari awal dalam prinsip hukum kami juga melakukan langkah-langkah.
Sesuai dengan aturan hukum yang berlaku ya.
Jadi dalam hal ini penyidik melakukan langkahnya secara objektif.
Termasuk bagaimana melakukan pengkajian terhadap alat bukti yang ada.
Dalam hal ini penyidik tidak berpendapat.
Tetapi bagaimana melakukan pengumpulan terhadap alat bukti tersebut.
Kemudian kita masukkan terhadap unsur-unsur.
Yang ada di pasal 154A.
Jadi di situ berlakulah yang bahwasannya alat bukti tersebut.
Belum terpenuhinya terhadap perbuatan yang diduga pasal 154A KUH Pidana.
Itu Mas Indra.
Satu lagi pertanyaan terakhir Pak, karena ini kemudian ada juga yang bertanya.
Dari beberapa pihak yang mungkin selama ini tidak berada di kelompok atau pihak.
Pak Rizik Sihab ya, kemudian mempertanyakan.
Jangan-jangan ini mengklarifikasi, membenarkan dugaan tadi yang saya tanyakan juga.
Soal kriminalisasi terhadap Rizik Sihab karena momennya juga sangat berdekatan.
Dengan pertemuan alumni 212 dengan Presiden Joko Widodo di istana.
Beberapa waktu yang lalu begitu.
Apa Pak yang bisa Anda jawab dan Anda berikan penjelasan terkait hal ini?
Bahwa sebenarnya itu mungkin tidak terkait.
Ya, justru kami juga tidak mengetahui hal tersebut.
Dalam hal ini tim penyidik di Direktorat Reskrim Um Polda Jabar.
Tentu memiliki kapasitas sebagai independensi dalam untuk mengkaji, melihat.
Dan kemudian juga menetapkan ketetapan hukum ini.
Jadi terkait dengan dikait-kaitkan dengan hal yang lain, ya saya rasa penyidik tidak melihat itu.
Tetapi tetap pada objektivitas perkara yang ditanganinya. Begitu, Mas Indra.
Baik, terima kasih Pak Truno Yudo, Kabid Humas Polda Jawa Barat.
Telah memberikan konfirmasi kepada kami. Terima kasih, Pak. Selamat malam.